Untuk mengetahui kesiapan jalan yang akan digunakan pada masa mudik,
Kepala Korlantas Polri Irjen Pol Royke Lumowa meninjau jalan tol fungsional Salatiga Colomadu.
Secara keseluruhan, tol ini siap digunakan pada H-10 Lebaran.
Kepala Kakorlantas Polri Irjen Pol Royke Lumowa meninjau jalan tol fungsional Salatiga Colomadu dengan bersepeda Sabtu siang.
Bersama rombongannya, Royke bersepeda untuk melihat kemajuan pembangunan secara lebih detail.
Tol fungsional sepanjang 32 km ini menghubungkan kawasan Tingkir Salatiga menuju Colomadu, Karanganyar.
Royke mengungkapkan ada dua tempat istirahat yang disediakan.
Kurang lebih kita bisa melihat sendiri jalan yang sudah rigid 90-an persen ya.
Mudah-mudahan yang masih 10% ini bisa terkejar sampai dengan H-15.
Paling lambat H-10 tanggal 5 Juni itu.
Dan saya optimis sih, saya melihat itu.
Hanya saja.
Meski siap difungsikan, pengguna jalan harus tetap berhati-hati karena penerangan dan instrumen keselamatan lainnya yang belum memadai.
Memang namanya juga tol fungsional, memang belum 100% itu bisa menjadi jalur tol ya yang resmi karena memang belum memperoleh sertifikasi.
Namun kami menghimbau dan juga nanti ada batasan-batasan kecepatan kilometer dari petugas, khususnya dari Korlantas.
Itu kecepatan maksimal adalah 40 km per jam.
Secara keseluruhan, tol fungsional ini sudah bisa dilalui.
Namun tol fungsional tidak akan dibuka pada malam hari jika tidak ada penumpukan kendaraan di jalan arteri.
Sabila Destu, Karanganyar.